Kecelakaan beruntun di Tol Purbaleunyi arah Jakarta menuju Bandung melibatkan kendaraan bus, truk, dan minibus.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan itu, namun 8 orang penumpang minibus mengalami syok.
Sementara satu penumpang lainnya mengalami cedera.
Orang rombongan asal Ciparay ini masih syok setelah minibus yang mereka tumpangi diseruduk dam truk dari belakang.
Akibatnya, salah seorang penumpang harus dilarikan ke rumah sakit karena mengalami cedera.
Insiden itu terjadi di ruas tol Purbaleunyi, kilometer 125-200 arah Jakarta menuju Bandung, Rabu siang.
Saat itu kendaraan mereka sedang berhenti, namun tiba-tiba ditabrak truk dari belakang.
Mobil itu kan di antrian. Terus itu nyuruh.
dari belakang itu jauh untuk rombongan saya gitu
Ngerem, tapi yang
Akang di mobil? Di mobil ada.
Berapa orang tadi? Ada 8 orang lebih. Dari belakang tuh nyeruntul ke mobil saya gitu. Bus atau truk? Truk. Truk terus? Terus bus yang di belakangnya. Kan untungnya pelan, kalau nggak pelan mampu.
Sebelum dam truk menabrak minibus, bus penumpang Prima Jasa yang berada di belakang truk sempat waspada karena truk yang melaju ugal-ugalan.
Namun karena truk terlalu dekat, bus Prima Jasa ikut menabrak dam truk.
Sehingga ada 3 kendaraan yang terlibat tabrakan.
Kita dari jauh ada 100 meter mah ya.
Meter udah ketahuan dia kayak gini.
Cuman kita kan nggak tahu posisinya di depan ngerem mendadak atau enggak.
Cuman truk udah begini.
Kata supirnya sih, emang saya rem mendadak.
Beruntung dalam kecelakaan yang melibatkan tiga kendaraan tidak menelan korban jiwa.
Tresna Pamungkas, Kota Cimahi.